Ini kenapa ya aku waktu pertama nyaleg.
Sekarang di sini lagi waktu dicalonin jadi calon wali kota. Berarti
Aku tuh ngefans berat sama Pak Prabowo dari dulu, dari 2014.
Menurut aku adalah produser yang keren.
Mengorbitkan orang-orang yang terus berhasil kayak
Dan yang pertama yang mereka respon adalah
Bener-bener kita kayak dikencarin di hutan.
Kalau di dapil Jawa Barat hampir semua dapil itu.
Ketika nama Teteh awal-awal di sounding kan ada nama Lia Prarata.
Itu mungkin kalau dua-dua itu bersaing head to head.
Artinya akan jadi karpet merah buat seorang Melly Goeslaw.
Gimana kalau Atalia duet sama aku?
Dari Dapil Jabar 1.
Karena suaranya tembus nomor 1.
Di Partai Gerindra dan urutan ketiga di Jawa Barat.
Dan orang ini sekarang sedang dicalonkan.
Maju ke Wali Kota Bandung.
Benar nggak sih akan maju ke wali kota Bandung?
Terus gimana kursinya di DPR nanti?
Yang dikenal udah hits banget di dunia permusikan tanah air.
Kemudian tertarik terjun ke dunia politik? Kalau
Aku bukan mungkin dengan kata-kata yang tepatnya.
Bukan tertarik untuk terjun ke dunia politik gitu.
Aku duniaku ya tetap tetap sebagai seniman.
Cuman kan yang namanya di parlemen itu kan.
Banyak sekali hal-hal di dunia seni yang
Menurut aku, dan itu udah aku perjuangkan.
Dan belum sampai ke titik baik.
Jadi aku rasa ketika aku dapat kesempatan ini.
Ya, aku ingin mencoba masuk ke dalam.
Untuk memperbaiki yang memang aku lihat 13 tahun ini.
Jadi kalau misalnya dibilang Melly Goeslaw akan berpolitik,
Karena kalau nama politik kayaknya keberatan gitu.
Banyak-banyak personal-personal lain yang lebih kompeten.
Tapi rasanya karena aku adalah.
Aku pelaku seni, aku produser, aku pencipta lagu.
Jadi aku ngerasain semua rasa-rasa itu gitu.
Yang kemudian belum tertuang atau terlakukan dengan baik selama.
Jadi waktu itu aku happy juga pas ngelihat banyak teman-teman artis.
Nama-namanya yang menurut aku juga mereka pejuang juga di bidang.
Ya mudah-mudahan walaupun beda partai tapi nanti di dalamnya.
Terus mereka kan banyak yang
Wah, gue udah modal segini nih, modal segini nih.
Ada yang udah modalnya mungkin sampai MM-an tapi nggak lolos gitu.
Mungkin kalau untuk artis, public figure itu kan mereka sudah punya modal popularitas ya.
Mereka sudah punya modal yang nggak perlu harus sosialisasi dari nol gitu.
Dari aku belum, dari partai juga belum ada omongan apa-apa.
Menguatkan aja apa yang
Emban dari sisi seorang seniman.
Kan aku kan pengen nanti di dalam aku pengen merubah.
Yang sekarang masih jadi keributan di antara kami semua.
Aku juga harus bisa menyelesaikan masalah-masalah yang nanti terjadi di dapil aku.
Akan aku ketahui ketika aku emang udah turun.
Apa partai apa yang kemudian problem yang terjadi di Dapil 1 Jawa Barat dan apa solusinya? Nah, iya, nanti baru bisa tanya tuh uangnya berapa. Aduh, Teteh. Ini kenapa ya?
Waktu pertama nyaleg, interviewnya pertama kali di interview di sini. Oke. Sekarang di sini lagi. Sekarang di sini lagi waktu dicalonin jadi calon wali
Kota berarti abis ini jadi wali kota Bandung. Iya Allah. Amin, kata kru tuh semuanya. Teh, gimana Teh ceritanya kemarin Teh? Jadi kalau
Dulu pertama kali duduk di kursi ini barengan sama Livi di Livi On Point itu kan Teteh masih mau tahu.
Dulu sih kayak apa permasalahan di Dapil Teteh ya di Jabar 1. Tapi ternyata setelah pertama kali nyaleg,
Dan kemudian kejutannya luar biasa, bahkan bisa dapat di peringkat 1 untuk Partai Gerindra ya di
Jawa Barat ya. Itu gimana ceritanya, Teh? Jadi waktu aku turun itu pertama kali nih, waktu aku nyaleg.
Susah atau gimana ya. Ternyata ketika aku turun, karena aku backgroundnya adalah senang melakukan.
Hal-hal sosial ya bersama gabungan artis seniman Sunda. Terus aku juga aktif di kegiatan di
Charity Palestina. Jadi turun-turun ke masyarakat itu udah bukan hal yang baru buat aku. Dan ternyata
Pas turun kok aku happy, aku seneng gitu. Ternyata nggak seperti yang sehoror yang aku pikirkan.
Caleg-caleg yang lain itu satu hari cuma turun 2 kali, aku tuh satu hari bisa 7. Bisa 7 titik.
Gitu, aku turun 7 titik, 5 titik, dan itu bikin aku happy karena bisa langsung ketemu sama
Masyarakat. Terus aku dengar dari mereka langsung, yang selama ini aku cuman dengar dari berita-berita.
Di media sosial atau di televisi. Sekarang aku dengar langsung dari mereka. Masyarakat sempat
Ada yang resisten nggak sih? Ah, Melly Goeslaw, bisanya nyanyi, bikin lagu, bisa nggak nih jadi
Caleg kita nanti atau jadi anggota legislatif kita? Yang pertama, yang keuntungan besar buat aku karena
Aku udah dikenal sebagai public figure, jadi ketika aku turun ke dapil itu mereka nggak
Langsung siapa ya ini ya gitu. Langsung tahu gitu. Dan yang pertama yang mereka respon adalah nyanyi.

Karena yang pertama kali mereka respon dulu dan menerima dengan baik kehadiran aku.
Setelah itu aku mungkin karena satu, aku belum pernah kampanye, jadi nggak tahu kampanye itu.
Seperti apa, dan di Gerindra itu nggak ada pendidikan atau dikasih bimtek gitu ya untuk.
Ini kampanye tuh harus gini, harus gini. Jadi bener-bener kita kayak dikencarin di hutan. Lu kalau misalnya
Survive ya lu makan, kalau enggak ya lu mati gitu, kayak gitu. Jadi waktu aku turun tuh bener-bener.
Nggak tahu mesti ngapain. Jadi pertama ada tukang bakso nih. Bu, itu ada tukang bakso, saya traktir deh.
Satu gerobak, kita ngebaso bareng, kita ngopi bareng, terus aku lebih ngedenger daripada kayaknya di
Antara semua dapil yang aku kunjungi, aku hampir nggak pernah menyatakan visi dan misi. Jadi aku lebih
Mendengar keluh kesah mereka, apa yang selama ini mereka rasakan, mereka alami dan tidak.
Tidak terakomodir oleh pemerintah gitu ya, atau oleh caleg-caleg sebelumnya yang sudah jadi, yaitu.
Aku dengar gitu dan aku pikirkan pulang dari dapil, aku pikirkan dengan tim bagaimana ini.
Buat solusinya gitu. Curhatan warga.
Semua dapil itu masalahnya adalah.
Rentenir. Oke. Jadi mereka itu
Rentenir. Tapi kalau aku urut ke
Selalu ngasih gambaran kepada mereka.
Untuk jadi konten kreator atau apa pun itu.
Terus lagi masalah-masalah.
Berhutang karena harus membayar.
Yang putus sekolah gara-gara zonasi tersebut.
Nah, itu kemudian dikomunikasikan nggak ke
Jadi aku di tim itu berembuk, aku.
Insya Allah aku masuk. Kira-kira.
Oke, dan kemudian ada permasalahan lain.
Maksudnya apa solusi yang kemudian
Sampai Teteh mikir gini, aduh kayaknya.
Aku nggak bisa deh ngatasin ini. Itu apa, Teh? Ada nggak?
Komisinya itu bekerja bersama-sama.
Nggak ada yang nggak bisa dilakukan ya.
Insya Allah sih bisa dilakukan karena.
Jabar itu identik dengan
Bukan cuma untuk mereka sendiri, tapi untuk
Lingkungan atau untuk keluarganya. Ada nggak harapan?
Kalau udah jadi, udah duduk di parlemen.
Mereka bilangnya nanti kalau
Teteh udah jadi, jangan lupa balik lagi ke sini.
Nggak tahu. Mereka jadi benar-benar.
Lupa sama warga di dapilnya. Kayaknya banyak yang
Maju nih di caleg mana Bang? Di sini.
Biasanya ada caleg-caleg yang sudah
Atau warga-warga yang sudah pakai tarif tuh Teh.
Seperti itu, tapi lama-lama aku
Berpikir, emang lu kalau misalnya
Suara seperti itu gitu. Dan.
Tertipu lah gitu dengan hal-hal seperti itu.
Aku bener-bener pakai tim.
Kalau boleh dibilang ini anak-anak orang-orang.
PAC. Jadi yang pakai ranting-ranting.
Gitu. Aku benar-benar turun.
Terus alhamdulillah nggak tahu ya.
Banyak banget orang-orang yang simpatik.
Simpatik, bahkan sampai ke
Aku untuk C1 itu banyak relawan yang
Nah, aku tuh sempat ngeliat dan ngikutin.
Instagramnya Teteh ya, bahkan ada salah satu kegiatan.
Ibu-ibu, terus Teteh penyuluhan.
Sukarela untuk datang ke situ atau
Untuk nyoblos. Jadi untuk nyoblosnya seperti
Public figure yang namanya nggak sama dengan nama.
Susah banget menjelaskan ke ibu-ibu gitu ya.
Tapi selebihnya aku nggak pernah.
Caleg yang sudah terpilih kemudian dia nggak balik.
Lagi ke dapilnya, warga di dapilnya.
Turun, saya tuh nggak sama, Kak.
Ketika nanti saya terpilih, saya akan tetap.
Memperhatikan warga di dapil saya, itu gimana?
Kalau aku bilang semua caleg.
Nggak ada yang punya niat jelek. Semua pasti.
Punya niat baik, tapi di tengah.
Menghimpun masyarakat Bandung dan
Untuk mereka bergabung dan mereka.
Kasih kelas, kita kasih.
Influencer, yang mau jadi misalnya.
Atau apa atau apa, karena aku bilang Bandung.
Itu adalah kota kreatif gitu.
Menjadi kota kreatif. Karena banyak.
Tapi dari ibu-ibu, Maicih contohnya.
Menjadi besar gitu dan bukan.
Cuma menghidupi dirinya, menghidupi keluarganya.
Jadi aku bilang ke ibu-ibu, "Bu, jangan
Ngelihat aib-aib orang dan lain sebagainya.
Menghasilkan untuk ibu dan untuk keluarga.
Kasusnya Teh Atalia waktu itu.
Suaranya sempat dicuri orang. Itu kejadian nggak dengan Teh Meli? Kejadian.
Gitu. Enggak ya? Enggak dicek? Enggak dicek.
Karena dikawal ya langsung semua sama tim dari
Jadi benar-benar intern gitu, terus beliau.
Makasih, kayaknya kamu tertinggi ya.
Jujur aja, beliau adalah.
Mentor aku Bang Sufmi Dasco.
Kayaknya kalau bukan Bang Sufmi Dasco sama Bapak.
Tapi memang naluri ibaratnya.
Gini, bukan cuma naluri seniman.
Juga ternyata ada. Karena Karena Masa sih?
Kita memilih salah satu wakil.
Rakyat di DPR itu kan.
Bukan cuma sekedar, ah oke.
Ibaratnya gini, kalau nggak bisa pakai duit ya.
Menyentuh hati masyarakat dong. Iya. Segitu.
Banyaknya, itu kan artinya punya.
Mereka? Ada trik khusus nggak sih? Triknya.
Triknya seperti halnya aku bikin album.
Pertama aku bikin lagu dulu Kalem Aya Urang.
Untuk masuk ke Bandung untuk.
Bikin Kalem Aya Urang dan ternyata itu jadi.
Mengenali masyarakat, ibu-ibu.
Apa ya yang mereka sukai? Mereka tuh udah.
Kayaknya udah gitu, udah muak gitu.
Jadi aku ajak zumba.
Jadi tren. Jadi kalau aku bilang aku
Mau zumba di dapil ini, yang datang bukan.
Cuma dapil itu. Dapil mana?
Dapil mana, dapil mana, sampai akhirnya.
Ojol gitu ya. Terus.
Komunitas kopi kan Bandung tuh banyak komunitas.
Keluh kesah mereka tuh apa apa apa apa gitu.
Mereka pulang ke rumah itu nempel dan mereka.
Orang tuanya, ke itu. Kayaknya trik itu yang.
Dibanding kita menyebarkan visi misi.
Itu udah nggak kena Ya, kayaknya masyarakat.
Umbar-umbar apa itu udah nggak masuk.
Teh, jadi setelah sukses nih,
Resmi dilantik ya Teh? Iya. Langsung.
Sudah ada tawaran jadi calon wali kota Bandung.
Jadi itu cukup heboh.
Di DPC Gerindra di Bandung itu.
Nama termasuk aku untuk.
Belum terpikir ke situ. Tapi.
Belum ada instruksi lagi dari Bang Dasko.
Memutuskan untuk terjun ke
Memutuskan untuk mengabdi kepada masyarakat.
Berat sama Pak Prabowo dari dulu, dari 2014.
Jadi selama itu yang minta bapak.
Kan karir keartisannya langsung meredup.
Nggak siap dong pastinya. Aku pengennya
Dua-duanya gitu. Terus gimana? Karena kan.
Yang pertama aku terjun ke masyarakat, masyarakat.
Juga memilih aku pastinya.
Jadi itu harus aku pertahankan dan.
Tetap akan di situ. Terus in
Alhamdulillahnya juga karena aku bukan
Penulis buku, aku penulis skrip, aku.
Tiga hal itu masih bisa aku lakukan.
Nggak terbatas waktu, nggak terbatas kapan.
Nggak terbatas usia. Jadi insya Allah sih.
Kalau kita jadi seniman, jadi artis.
Politisi itu biasanya kita dimaki-maki.
Itu dua hal yang beda. Jadi
Melly Goeslaw, wah suaranya.
Lagunya, semuanya orang suka.
Misalnya amit-amitnya akan banyak kritikan.
Teh Meli kurang ini, kurang ini, kurang ini, siap nggak sih?
Dari kecil ya, dari kecil memang.
Kayak misalnya penyanyi, aku harus ter.
Di dunia politik juga.
Itu adalah ketika aku terjun ke
Karena ini menyangkut dengan korps aku sebagai
Insya Allah akan merubah stigma.
Bergelut di dunia seni itu cuma.
Membawa nama besar, membawa popularitas untuk
Terjun ke dunia politik dan berhasil. Aku pengen.
Teh Nurul Arifin, Desy Ratnasari.
Itu juga menurut aku artis-artis yang di dunia.
Desi belum, tapi aku sama Oneng cukup deket.
Agak kuat untuk di akademisnya gitu ya.
Kalau selama kita masih mau belajar.
Semua juga bisa berjalan dengan baik.
Ternyata masyarakat Bandung yang kemarin
Milih Teh Meli jadi anggota dewan.
Di DPR pengen Teh Meli jadi wali kotanya.
Teh Meli siap nggak? Ya, seperti
Yang minta sama masyarakat menginginkan.
Ada tapinya nih. Karena Bapak
Produser yang keren, beliau.
Pak Anies. Jadi aku merasa.
Beliau nggak akan salah pilih. Jadi.
Tapi buktinya Bang Dasco,
Seorang Melly Goeslaw, seniman.
Politisi yang suaranya bahkan
Nomor satu di Partai Gerindra dan
Salah milih orang. Dan kalau misalnya
Ternyata betul yang jadi.
Pertanyaan gini, apa semangat
Sebagai anggota legislatif yang akan dilantik.
Apa yang kemudian akan
Jadi betulan. Ya banyak sih yang pasti.
Yang utamanya adalah lahan pekerjaannya.
Akan lebih banyak, terus Bandung.
Yang seperti tadi aku bilang ya, Pak Prabowo.
Misalnya nih ya, mudah-mudahan nggak.
Iya, gara-gara Livi ini.
Misalnya itu terjadi, satu hal yang pasti.
Bang Dasco, kepada DPC, kepada Bapak pada
Adalah apa yang membuat mereka.
Aku bisa menjadi wali kota. Kalau.
Karena memang mereka mendekat sendiri.
Bandung sampai akhirnya suara Teteh jadi melejit.
Luar biasa. Tapi yang jadi pertanyaan kan gini,
Atalia Praratya. Itu mungkin kalau
Artinya akan jadi karpet merah buat seorang
Dong maju jadi wali kota Bandung. Aku termasuk salah satu yang
Sangat adore kepada Teh Lia.
Sih menurut aku kalau misalnya menjadi.
Kalau aku pikir kan belum pernah.
Ada di, gak tahu.
Kalau di dunia ya, kalau di Indonesia kayaknya belum pernah.
Gimana kalau Atalia duet sama aku?
Nama dua perempuan, kenapa enggak? Kalau bisa.
Lebih baik. Akan luar biasa nanti.
Teh Lia dan juga Teh Meli, ini
Nomor 3 besar di Suara Jawa Barat.
Sempat ngobrol sama Teh Lia belum?
Baik banget, Teh Cinta, hatur nuhun.
Jadi ya pokoknya aku.
Termasuk salah satu fans beliau.
Kalau beliau mengundurkan diri. Tapi
Gimana pun juga pasti mereka punya reason.
Pokoknya akan lebih baik kalau
Ke Pilwalkot Bandung atau tetap milih jadi anggota DPR?
Pilih yang mana? Anggota DPR. Oke.
Komisi apa yang diincar seorang Melly Goeslaw? 10.
Penting posisi perempuan masuk dan duduk di kursi Senayan?
Karena perempuan intuisinya lebih tajam.
Melly Goeslaw berkarir dalam ranah perpolitikan atau
Pemerintahan? Insya Allah satu periode.
Seorang Melly Goeslaw sebagai anggota DPR.
Dari dunia keartisannya? Enggak.
Berapa lama karir Melly Goeslaw sebagai anggota DPR nanti?
Paling lama 10 tahun.
Berarti udah semangat jadi politisi sekarang?
Aku goal yang paling utamanya.
Karena kebanyakan orang kalau udah jadi politisi udah lupa.
Jadi artis. Apakah nanti Melly Goeslaw akan lupa jadi artis?
Aku mau kasih kesempatan terakhir Teteh ngomong ke
Kamera untuk rakyat Bandung yang udah milih Teteh.
Dan Kota Cimahi, hatur nuhun.
Semua doa-doa kalian yang didengar sama
Sudah diberikan kepada saya.
Insya Allah bisa terakomodir.
Tapi insya Allah misalnya dari 10 masalah,
Jadi Di habis ini berarti nanti habis ini.